Ya, berita pertama, video mengenai telur palsu viral di media sosial yang meresahkan warga ibu kota ternyata hoax.
Hingga kini polisi masih mengejar pelaku perekaman video hoax tersebut.
Kepala Subdirektorat Kapsudit 2 Tindak Pidana Siber Mabes Polri Asep Safrudin menjelaskan,
Gambar-gambar yang beredar di media sosial merupakan proses pembuatan telur mainan anak-anak yang diproduksi di Korea.
Hingga saat ini, polisi belum dapat menangkap pelaku penyebaran video hoax tersebut.
Viralkan itulah yang kita selidiki.
Kalau memang ada orang akunnya itu kita ketahui identitasnya, kita akan lakukan penindakan terhadap mereka.
Adapun hasil uji laboratorium yang diadakan Mabes Polri, Dinas Ketahanan Pangan, Kelautan dan Pertanian DKPKP justru menegaskan.
Video telur yang disebut palsu di Pasar Johar ternyata telur asli.
Sementara itu, Sahruni, orang yang terekam dalam video viral,
Sempat mendatangi Pasar Johar Baru dan menunjukkan seolah-olah ada telur palsu.
Video tersebut menjadi viral hingga meresahkan masyarakat.
Ia pun menyatakan menyesal atas video yang meresahkan tersebut.
Ketika anak saya mendapatkan KJP, pulang ke rumah, saya tes dulu.
Tolong dilihat apa betul nggak ini telur yang seperti WA-WA itu kan.
Akhirnya dilihat, saya pecahkan ternyata.
Waktu itu memang posisi telur yang saya dapat dari KJP ini kuningnya agak kenyal sekali.
Kertas yang membungkusnya pun tebal.
Jadi sesuai ingatan saya, wah ini nggak sesuai dengan yang palsu.
Polisi mengimbau masyarakat tidak terlalu cepat percaya berita yang tak jelas sumbernya.